Tolong dong jangan kasih tahu ke Musa. Nanti aku disuruh gantiin. Aduh, nanti aku disalahin, dimarahin, dihukum.
Aduh, komplit penderitaan. Bodoh amat. Tolong, tolong, tolong, tolong, jangan kasih tahu ke Ustaz Musa. Ya, aku.
Bakal lakuin apa aja demi kamu, asal kamu jangan bilangin ke Ustadz Musa. Jangan lebay deh. Ah, kecil aja. Ah, Nah.
Indra, sekarang giliran kamu yang menendang. Siap, Mister. Coba Indra.
Mister gimana sih? Masa nggak bilang dari tadi kan saya jadi malu, Mister.
Kamu ngapain sih? Seenaknya aja bawa sepeda aku. Udah tahu sepeda kamu udah diambil sama
Geng Black itu. Emang kenapa? Masalah gitu? Iya, masalah banget. Biarin aja. Kamu juga tadi ninggalin aku kok.
Ya udah, aku lapor aja ke Ustadz Musa biar kamu dihukum. Soalnya sepeda kamu udah buat taruhan sama geng.
Black itu. Tolong dong jangan kasih tahu ke Musa. Nanti aku disuruh gantiin. Aduh, nanti aku disalahin.
Dimarahin, dihukum. Aduh, komplit penderitaan. Bodoh amat. Tolong, tolong, tolong, tolong, jangan kasih tahu.
Ya, aku bakal lakuin apa aja. Demi kamu, asal kamu jangan bilangin ke.
Jangan lebay deh. Kecil aja.
Haikal emang ini keren. Namanya mantul, mantap cuy. Haikal memang hebat. Betul. Hah? Kok Haikal sama Sobri udah pulang?
Kalau Pakde, Pasrikiti sama Ustadz Musa gimana ya?
Ya? Mana ya? Mana ya? Itu mana sungguh mengherankan. Woi, Teon. Gimana kalau sepedanya anak Kunanta itu kita balikin aja? Kenapa dibalikin? Tadi
Gue mau keserempet motor gara-gara lu ninggalin gue. Nah, si Haikal itu yang nolongin gue. Nah, terus? Lagian juga.
Anak-anak Kunanta itu baik-baik kok orangnya. Enak aja main balik-balikin. Ah, tapi kan kita
Kan udah taruhan, udah sepakat.
Ya, tapi kan pesantren Kunanta itu pesantren kebanggaan kampung kita.
Kiai Amin juga pemilik pesantren dan sesepuh di sini.
Ustadz dan ustazahnya juga mengajari anak-anak kampung untuk belajar agama.
Tetap aja nggak bisa. Apalagi si Sobri.
Udah, biarin aja, biar kita kasih pelajaran dia.
Santri-santri yang tadi pada manggil Pak Ustadz tuh.
ya saya mau tanya bikin tentang culture openg murah pasang produk gningga saya kita berdua kamu kpositioner eman juga ngerti pih tak ada akibatnya
Gak lihat, Pak Ustadz.
Iya benar Pak Ustadz, nggak lihat.
Itu yang topinya sama kopiah, yang rambutnya itu ikal-ikalan.
Nggak lihat.
Satu lagi lurus rambutnya.
Kayak lubang celengan.
Iya benar Pak Ustadz, nggak lihat.
Saya permisi dulu, Pak Ustadz.
Jadi mereka udah pada pulang.
Kami segera pulang ke pesantren ya.
Makasih, Mister. Assalamualaikum.
anak anak tuh udah berada di sini
Pulang ke pesantren.
Syukur kalau gitu deh.
Kita pulang yuk.
Ih, kalian ngapain pada kemari?
Kita ke sini cuma mau main-main.
Bentar kok, Pok.
Lagian juga gitu tuh dari tadi.
Yaudah, yaudah, yaudah.
Jadi gini aja dah.
Positi punya sesuatu yang terbaru buat kalian.
Biar kalian tuh gak pada bosen.
Sesuatu yang baru.
Apaan itu, Po?
Kalau sudah selesai makan.
Mari sama-sama kita baca doa setelah makan.
Ya, apa itu doanya?
Ustadz seneng banget karena kalian semakin pintar.
Kalian selalu berdoa.
Dan selalu mengingat Allah Subhanahu wa taala.
Sekarang kalau begitu kalian semua boleh kembali ke kamar kalian masing-masing.
Terus abis itu jangan lupa belajar, ya.
Habis belajar tidur ya.
Ya udah, sekarang semuanya boleh bubar.
Kecuali Sobri dan Haikal ya.
Kecuali Sobri dan Haikal.
Untuk Lukman, Lukman kamu boleh keluar.
Indra juga boleh keluar.
Kok bisa sih, Pak Ustadz?
Asun juga silakan. Ayo.
Ya, Sobri, Haikal.
Ustadz mau tanya sama kalian ya.
Ke mana sepeda yang satu lagi?
Loh, kok pada diem?
Ternyata sepedanya itu kurang satu.
Mr. Sergi bilang.
Kalau kalian berdua itu bawa sepeda cuma satu.
Nah, ke mana sepeda yang satu lagi?
Ustadz. Ya.
Sakit.
Mau, mau, Pak.
Makan. Kok nggak mau makan sih?
Ya Allah, Neng, makan sayang.
Masakan Positi nggak enak ya?
Jadinya kau itu buat Empositi kan?
Buat owner aja terus.
Kamu ndak boleh membuang-buang makanan.
Sebagaimana.
Diriwayatkan dalam hadis riwayat Bukhari.
Nah, betul tuh kata Ayu.
Sesungguhnya Allah membenci kalian karena tiga hal.
Satu, kata-katanya berkata dusta.
Dua, menyanyiakan harta.
Ketiga, banyak meminta.
Tuh, diingat ya, Amalia.
Afwan Amalia, betul tuh kata Lilis.
Makanan itu juga harta tahu.
Jadi nggak boleh disia-siakan.
Sekarang yang makanannya belum habis.
Yang sudah selesai makan.
Jangan lupa berdoa setelah makan ya. Fahim tuh?
makanan abis aja
Sobri, kamu sabar ya.
Kamu tenang, kamu tenang, Sobri.
Yaudah, duduk lagi, duduk lagi yuk.
Duduk lagi ya.
Yuk, yuk duduk lagi.
Ya udah, nggak usah nangis ya.
Biar nanti Ustadz usahakan.
Supaya perampoknya bisa ketemu.
Terus sepeda kamu bisa balik lagi ya.
Kalau perlu nih ya.
Supaya perampoknya bisa ketemu.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.